Saya mau Nino terima itu. Nangisnya udah dong.
Kalau boleh tahu.
Hak asuhnya Rena itu harus dicabut.
Rena juga gak mau pisah dari kalian.
Kok mereka tega sih?
Hak asuh adopsi Rena itu masih dipertimbangkan.
Hari ini benar-benar dilepas.
Karena mereka tahu.
Gue ini mantan narapidana.
Mereka gak bisa ngasih kepercayaan.
Kepada orang tua yang pernah ngelakuin.
Tindakan kejahatan dulunya, Mir.
Salahku apa sih?
Salah gue tuh.
Kenapa harus seperti ini jalannya, Mir?
Masa lalu gue selalu disangkut pautin sekarang.
Lagunya.
Kalau tahu sebenarnya apa yang terjadi bukan gue yang ngelakuin.
Bukan gue yang salah.
Gak salah.
bukan gue yang salah
bukan gue yang salah
bukan gue yang salah
Ya.
Orang yang baik, Din.
Gak ada yang bisa nyayangin Rena selain lo.
Hati gue sakit banget sekarang, Mir.
Rena gak bisa ada di sini.
Andin dan Mirna itu dekat sekali ya.
Apa mereka udah lama kenal?
Selamat siang, Mbak.
Siang, ada yang bisa saya bantu?
Ini Mbak, ada paket dokumen atas nama Pak El Nino, Mbak.
Oh iya, nanti saya sampaikan ke Pak Nino.
Kalau bisa sekarang ya, Mbak, ya.
Soalnya dokumennya penting banget, Mbak.
Oke, baik, saya antar ke ruangan Pak Nino sekarang.
Ya, Mbak, kasih, Mbak.
Lapor Pak Randy.
Surat sudah diantar ke ruangan Pak Nino.
Pak Al?
Amplopnya sudah diantar ke ruangan Pak Nino.
Harusnya dia sudah menerimanya, Pak.
Kalau malam ini.
Saya, Pak. Hah? Kok bisa?
Al. Padahal kemarin.
Testimoni yang bagus sekali loh.
Tanyakan langsung ke mama, Pak.
Kenapa hal ini bisa terjadi?
Mama Sarah kenapa, Al?
Papa langsung tanya aja ke mama.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gue tau lo cuma pengen ngancem gue kan?
Lo pikir gue takut apa?
Sekarang gue harus tahu apakah Nindi itu udah meninggal atau belum.
Gue harus tanya ibu panti.
Selamat sore, Pak.
Tadi ada kurir mengantar dokumen ini untuk Bapak.
Saya kembali dulu ya. Ya. Dokumen apaan sih? Selamat sore, Pak. Ya. Ini Pak.
Ada kurir mengantar dokumen ini untuk.
Bapak, katanya penting. Makasih ya.
Jadi mama ada saran buat kamu.
Gimana menurut kamu?
Boleh mah, ini juga baru kelar mau pulang.
Yaudah kalau gitu aku langsung ke rumah ya.
Oh, bagus kalau gitu.
Ya udah, tapi sekalian ya kamu bilangin sama Elsa.
Rencana ini, soalnya sekarang Elsa nggak ada di rumah.
Sampai ketemu di rumah ya.
Sampai ketemu, Ma.
Ada apa, Ibu? Ibu datang ke sini?
Jadi begini, Bu.
Saya dengar kabar soal.
Anak yang saya titipkan di panti asuhan ini tanggal 3 Desember 2017.
Katanya anak itu meninggal.
Apa itu benar, Bu?
Maaf, Ibu tahu dari mana soal itu?
Dari suami saya.
Kata suami saya, dia ditelepon sama orang tua angkatnya.
Kalau begitu saya tanya dulu sama Bu Astri ya.
Soalnya yang berwenang menjawab adalah Bu Astri.
Namun kebetulan Bu Astri lagi ada keperluan.
Oh, ya nggak apa-apa, saya tunggu aja.
Baik.
Sebentar ya, Bu. Saya telepon. Halo, saya.
nyi juga tetep dihisar
Kamu bisa.

Soal.
Soalnya.
apa kan pokemon biar hospital itu nggak bakal lum ordersa
Sama mama kita makan.
Sekarang.
Soalnya kan ntar waktunya makin mepet. Bisa kan?
Kenapa harus sekarang sih? Kan gue lagi nunggu Bu Astri.
Tapi mending gue pulang aja deh. Hubungan gue sama Nino gak boleh renggang lagi.
Bu, kayaknya saya nggak jadi nunggu ibu panti deh. Soalnya ada keperluan mendadak.
Iya, kalau gitu saya permisi.
Oh iya, iya Bu Bos. Mau saya ambilin makan, Bu? Oh, atau mau dipotongin buah?
Oh, saya mau nanya sesuatu ke kamu. Can I ask you something?
Kamu sepertinya dekat sekali sama Andin.
Oh, itu iya, Bu. Saya emang deket banget sama Andin. Ya udah kayak sahabatan gitu dah.
Terus udah lama juga kenalnya sama dia.

sekitar empat tahun yang lalu
Iya, 4 tahun.
4 tahun. Kenal di mana?
Saya sama Andin itu dulu ketemunya tuh di.
Aku tadi ada.
Urusan mendadak mah. Makanya nganterin Andin terus aku langsung pergi lagi.
Want some
Aku butuh bantuan mama.

Sama kamu juga Mir, saya butuh bantuan.

bisa banget pak bos diri pakai tadi lah pegang pampis
kamu apa bahasalamu
Udah beres semuanya, dicek semua aman ya.
Ya udah, terima kasih kalau gitu.
Papa udah belanjanya.
Tadi Al bilang hak adopsi Reina dicabut.
Dan aku diminta tanya langsung ke kamu.
Apa kamu ada hubungannya dengan dicabutnya hak adopsi Rena?
Enggak, enggak kok, Pak. Aku.
Jawab jujur, ada apa?
Aku tahu ini pasti semua salahku, Mas.
Udah gak perlu minta maaf lah.
kamu tuh asi
Di dalam. Nanti Andin tanya-tanya soal bayi.
Baju, Mas, ini bagus nggak? Ini bagus nggak? Tambah lama lagi nanti mah. Justru itu mungkin dia.
Bagus sekali, very nice, very beautiful. Bagus nggak, Mas?
Kalau istrinya cantik.
Tuh, dengerin apa kata mama.
Aku cantik gak?
Pastinya cantik sih.
Dia sampai sesak nafas.
Ngeliat kamu cantik begitu.
Biasa aja mah.
Gak usah gengsi lah.
Kalau emang cantik bilang cantik.
Cantik gak aku?
Andin emang cantik banget.
Tunggu bentar, aku mau masak ini dulu, Mas.
Tadi nggak bisa-bisa kok.
Bisa juga pasang sendiri.
Apaan sih mama? Bikin Andin jadi kegeeran aja tuh.
Mama tuh senang sekaligus bingung dandanin kamu. Kamu udah cantik sekali.
Serius. Dan mama rasa sih Al menikahi kamu bukan hanya kamu perempuan yang baik, lembut.
Keibuan, tapi juga karena.
Kamu mungkin cantik sekali.
Enggak, Mah. Mama salah. Mas Al menikahi aku karena dia butuh istri untuk mengadopsi Rena tanpa cinta.
Hey, kenapa? Ah, nggak apa-apa. Sebentar ya. Coba kamu pakai ini di bibir sedikit.
Dan cantik sekali.
Flawless and beautiful. Makeup tipis saja sudah bikin kamu cantik sekali.
Mama udah jadi mertua yang sangat baik sama aku.
Saya yang terima kasih sama kamu. Kamu sudah jadi istri yang baik sekali untuk anak saya Aldebaran.
Kalau misalkan mama tahu, dulunya aku mantan napi. Bahkan karena aku juga. Hak
Adopsi Rena lepas dari Mas Al.
sebenarnya saya masih penasaran
sebenarnya saya masih penasaran
Seperti ini.
Sebenarnya saya masih penasaran.
Kenapa hak adopsi Reina bisa lepas gara-gara Andin?
kenapa hak adopsi rena bisa lepas gara gara andi
Memangnya apa yang Andin lakukan?
Tapi kalau tanya sekarang, saya pasti akan bikin Andin sedih. Nanti aja deh.
Jawab, Ma. Apa yang kamu lakukan?
Adopsinya Rena lepas dari Andin dan Al.
Aku.
Udah, Mama mau beres-beres dulu sebentar ya.
Diwawancara kemarin.
Kamu bicara apa sama ibu panti?
Sampai Andin dan Al kehilangan hak.
Buat apa ngomong seperti
Kamu kenapa dengan sengaja bikin
Hak asuh Rena lepas dari Andin dan Al.
Kenapa sengaja bikin ini?
Setelah semua yang Al lakukan untuk keluarga kita, Ma.
Saat kita lagi terpuruk.
Dia ngebantuin kita.
Gak berhenti-berhentinya menyiksa Andin.
Bikin Andin menderita terus.
Dia hormat sama kamu.
Satu kali pun gak pernah tidak hormat, tidak sayang sama kamu.
Kamu itu keterlaluan tau.
Yang keterlaluan itu kamu.
Cuma gara-gara anak angkatnya Andin kamu bisa semarah ini sama istri kamu.